Komisi Pemilihan Umum mengeluarkan iklan masyarakat menjelang digelarnya Pilkada 2018.
Dalam iklan tersebut, KPU meminta agar masyarakat menggunakan hak pilihnya pada tanggal 27 Juni 2018 mendatang.
Video yang diunggah ke laman YouTube dan hanya berdurasi 15 detik ini berisikan imbauan KPU. Indonesia akan menggunakan hak pilihnya di Pilkada 2018. Ingat,
Agar masyarakat mencoblos pasangan calon untuk pemilihan kepala daerah tingkat provinsi, kabupaten, dan kota.
Tidak hanya itu, KPU juga mengeluarkan iklan gerakan sadar pemilu tentang pentingnya mengetahui calon kepala daerah yang akan dipilih. Demi Indonesia, gunakan hak pilihmu. Pemilih berdaulat dimulai dari nilai-nilai dalam keluarga, nilai-nilai dalam keluarga.
Masyarakat juga diminta untuk jujur, menghargai perbedaan, serta melaksanakan pilkada dengan damai. Hingga partisipasi dalam pemilu. Partisipasi dalam pemilu.